Dan 9 hari berlalu pasca diterjang angin puting beliung, warga Krian Sidoarjo, Jawa Timur belum mendapatkan bantuan dari pemerintah Kabupaten Sidoarjo.
Dan warga pun tidak tahu bagaimana bantuan itu tersebut dan bagaimana bantuan uang itu juga bisa dicairkan.
Jejak ganasnya angin puting beliung itu masih terlihat.
Secara swadaya, rumah warga diperbaiki.
Warga berpacu dengan waktu karena saat ini intensitas hujan sedang tinggi tingginya.
Bantuan yang diharapkan dari Pemkab Sidoarjo belum juga turun.
Pemkab menjanjikan bantuan 15 juta rupiah untuk rumah rusak berat, 8 juta rupiah untuk rusak sedang, kemudian rusak ringan dibantu 5 juta rupiah.
Jumat seminggu harus selesai.
Kami hari ini sudah melakukan.
Penyelesaian sama Bank Jatim tentang penyiapan rekening warga sudah selesai.
Mudah-mudahan ada yang sedikit tertinggal mungkin bisa dilengkapi.
Harapan kami besok sudah bisa transfer ke masing-masing rekening warga.
Dwijo mengakui validasi data untuk perbankan memang memakan waktu lama.
Penyetoran dana bantuan melalui bank wajib dilakukan untuk meminimalisir penyimpangan.
Ini salah satu contoh kamar dari rumah milik.
Bapak Muali, warga Kanigoro, Desa Keboharan, Kecamatan Krian.
Sampai 9 hari berlalu pasca angin puting beliung, Muali dan keluarganya belum juga bisa menghuni kamar dan rumahnya.
Mereka mengakui dan warga lain juga mengatakan lambatnya bantuan dari pemerintah Kabupaten Sidoarjo turun membuat proses pemenahan rumah mereka menjadi begitu terlambat.
Sampai saat ini Muali tidur di halaman depan rumahnya.
Rumah yang ia huni sejak 50 tahun silam itu jauh dari kata layak huni.
Muali mengaku sudah menyetor KTP dan kartu keluarga.
Namun, ia tidak memahami bagaimana nanti proses pencairan bantuan.
Tidurnya di situ sama anak saya itu yang perempuan segini.
Tinggal dua kan anak.
Habis itu ya sudah.
Kalau sing lanang kan tidur mana-mana, di langgar, di rumahnya teman-temannya.
Kalau saya tetap tidur di muka itu.
Warga mengaku tidak memiliki biaya lagi untuk membeli material seperti semen, genteng, dan asbes.
Sehingga mereka harus berhutang.
Apalagi menanti bantuan Pemkab membuat hidup mereka semakin tidak jelas.
Pakai uang sendiri, itu aja ngutang sama galangan itu.
Belum ada pembayaran.
Kalau nunggu bantuan dari Pemkot?
Kalau sampai nunggu bantuan dari
Pemkab itu rumah nggak bisa ditempati buat tidur, masa nggak ada.
Bencana puting beliung ini mengakibatkan belasan warga terluka.
Rumah di empat dusun di dua desa di Kecamatan Krian rusak.